Akhir tahun adalah waktu yang tepat untuk berlibur, bisa bareng keluarga atau sendirian aja.
Tapi setiap bulan Desember ini juga identik dengan musim hujan.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika atau BMKG.
Sudah merilis bahwa pada periode 25 Desember hingga 1 Januari.
Hampir di semua wilayah Indonesia akan mengalami hujan.
Provinsi akan mengalami hujan dengan intensitas lebat hingga ekstrim.
Sementara 9 provinsi lainnya akan mengalami hujan sedang hingga lebat.
Jadi, saat akan berlibur, upayakan agar kita terus memantau cuaca di lokasi destinasi wisata.
Selain memantau cuaca, penting juga untuk mempersiapkan barang-barang.
Yang akan dibawa berlibur.
Pertama, baju yang berbahan cepat kering namun cukup tebal untuk menahan dingin.
Jangan lupa bawa baju ekstra.
Kemudian membawa sandal, payung, juga jas hujan atau jaket anti air.
Tas yang kita bawa pun harus berbahan tahan air atau yang memiliki penutup anti air juga ya.
Siapkan pula vitamin dan obat-obatan yang diperlukan.
Pilihlah lokasi wisata dalam ruangan seperti misalnya wahana bermain.
Galeri seni, museum, atau banyak tempat lainnya.
Hindari juga tempat-tempat wisata yang berbahaya dikunjungi saat musim hujan.
Seperti misalnya gunung, air terjun, pantai, terutama di bagian selatan.
Apalagi kalau kita pergi-pergian bersama anak-anak kecil.
Oke, silakan, ini minimalnya.
130, hand sanitizer-nya boleh dipakai dulu, Kang.
Terakhir, untuk menjaga kondisi tubuh kita tetap fit selama liburan Musim Hujan,
Selain mengonsumsi vitamin yang tadi sudah disiapkan.
Sebisa mungkin kita juga makan makanan bergizi dan jangan lupa minum air putih.
Dan kalau untuk menghangatkan badan,
Kita juga bisa mengonsumsi makanan atau minuman khas yang berada di lokasi wisata Anda berada.
Kalau di Bandung sih udah jelas, bisa bandrek atau bajigur.
Angga Putra, Rizky Rahadian, Bandung.
Jawa Barat. Selamat berlibur!